Keluar sekarang, ayo.
Keluar sekarang, ayo.
Keluar Sekar Ayu.
Cepat keluar, Sekar Ayu.
Kenapa kau berteriak-teriak seperti itu, Bang?
Kau kira aku tuli?
Tidak usah marah.
Aku datang ke sini ada urusan dengan kau. Ada harimau, ada harimau, ada harimau, ada harimau. Tuh, tuh, itu harimaunya tuh. Oh iya, itu.
Tangkap. Tangkap harimau itu.
Jangan sampai lolos.
Ada harimau, Bu.
Kamu tidak boleh ke mana-mana.
Tapi Bu, Bumi tidak bisa membiarkan harimau itu berkeliaran, Bu.
Jangan-jangan harimau itu sudah memangsa para korban, Bu.
Kamu tidak boleh keluar, Nak.
Kamu itu masih kecil.
Bahaya buat kamu kalau kamu harus berurusan dengan harimau itu, nak.
Harimau telah ke sini.
Sampai ketemu, jangan biarkan dia lolos.
Jangan-jangan harimau itu lari ke sini.
Karena tadi aku mendengar suaranya di sekitaran sini.
Apa sarangnya ada sekitaran sini?
Kamu tidak boleh ke mana-mana.
Kamu di sini aja biar ibu yang periksa ke sana.
Ada apa, Paman?
Tadi lari ke arah sini, tapi tiba-tiba menghilang.
Tadi harimau itu keluar dari rumah Kang Kusnan.
Dari rumah Paman Kusnan.
Di sana kan ada paman yang tadi.
Jangan-jangan dia dalam.

jangan sampai dia berkeliaran bu
dia dalam bahaya lagi
dia dalam bahaya lagi
dia dalam bahaya lagi
dia dalam bahaya lagi
kalian lihat bumi

Kami tidak tahu, Bu.
tidak tahu bu
Nekat sekali anak itu.
Ayo kita.
lari ke sana lagi
Ayo.
Paman.
Paman di mana?
Apakah paman baik-baik saja?
Kenapa paman sembunyi?
Kamu di mana, Nak?
Ya sudah, Paman.
Ibu, aku di sini.
Kamu baik-baik aja.
Ibu sangat khawatir sekali sama kamu, Nak.
Tenang aja, Bu.
Nggak apa-apa kok.
Sekarang harimaunya sudah tidak ada lagi di sekitar sini.
Kalau gitu ibu pamit pulang duluan ya sayang ya.
Paman seperti orang ketakutan?
Tadi paman lihat.
Ada harimau di depan sana.
Sudah, sekarang paman jangan takut.
Sekarang harimaunya sudah tidak ada lagi di sekitar sini.
Jadi sekarang sudah aman.
Keluar sekarang, ayo, cepat.
Keluar Sekar Ayu.
Cepat keluar Sekar Ayu.
Kenapa kau berteriak-teriak seperti itu, Bang?
Tidak usah marah sama kami.
Aku datang ke sini ada urusan dengan kamu.
Aku memintamu melepaskan ikatan Arimbi.
Aku tidak mau lagi menyiksa.
Dan aku tidak mau lagi terlibat dengan permainan.
Aku heran kepadamu.
Kenapa kau tiba-tiba berubah seperti ini?
Bukankah kita sudah sepakat untuk bekerja sama?
Sekarang aku tidak mau lagi.
Aku mau lepaskan ikatan Arimbi.
Kedatanganmu ke sini itu sia-sia, Bapak.
Lebih baik sekarang kau pergi dari sini.
Kalau begitu aku akan memaksamu, Sekar Ayu.
Jadi kau memaksa.
lepaskan di renggak

Kebo Jelek, beraninya kamu menyakiti istriku.
Dari dulu kamu selalu menghalangiku.
Apakah kamu masih sakit hati?
Karena Arimbi memilihku daripada memilihmu.
Aku akan menghentikan kesombonganmu.
Enak saja dia mau kabur.
Terima kasih, Kakang, sudah menyelamatkan.
Jangan dikejar lagi, Kakang.
Aku ingin bertanya kepadamu.
Kenapa aku dilarang mengejar kebo jelek itu?
Untuk apa Kakang masih memperdulikan aku?
Bukankah di hati Kakang itu cuma ada Arimbi?
Sayang, kenapa kamu kalau aku datang ke sini selalu saja memarahiku?
Kamu tidak ada kerjaan yang lain, sayang?
Lebih baik sekarang Kakang tidak usah lagi mempedulikan aku.